Beberapa fasilitas tambahan sebetulnya telah dihadirkan pada jembatan penyeberangan orang JPO di Jakarta, bahkan sepertinya tidak terawat bahkan.
Iya, ini walaupun masih sangat sedikit ada JPO yang dilengkapi fasilitas tangga berjalan atau eskalator dan juga lift untuk naik dan turun cepat.
Ini menarik sekali karena justru lift-lift yang ada seperti yang ada di dekat Bundaran HI itu tidak berfungsi, Mati. Mati, ya? Kita lihat bersama ini laporannya. JPO Salemba Capitol Carolus menghubungkan Jalan Raya Salemba.

Berdiri, tangga berjalan masih berfungsi dengan baik. Namun, ada sampah yang terlihat di pinggiran badan jalan. Sayangnya, eskalator
Warga yang akan menyeberang dari atau ke depan Rumah Sakit Carolus harus berjalan tanpa eskalator.
Selain eskalator, Jakarta juga punya jembatan penyeberangan orang yang dilengkapi dengan fasilitas lift.
Salah satunya ada di kawasan Sarinah Thamrin.
Sayangnya, lift yang disediakan bagi warga Jakarta ini rusak.
Saya akan menunjukkan Anda bagaimana nasib lift-lift di JPO saat ini.
Anda bisa lihat, lift ini tadinya diperuntukkan bagi lansia dan juga ibu hamil.
Namun, jangankan digunakan.
Untuk masuk ke dalam lift ini saja saya tidak bisa.
Ada benda besar yang menghalanginya dan lift ini sudah lama mati.
Dan jika Anda ke sini, Anda akan mencium bau yang menyengat dan tidak nyaman di hidung Anda.
Lift ini sudah lama terbengkalai.
Telah menelan biaya yang besar, kini fasilitas ini terbuang sia-sia.
Fasilitas eskalator dan lift pada jembatan penyeberangan orang dianggap perlu oleh masyarakat.
Menurut saya itu penting ya, karena itu bisa membantu mobilitas pengguna jembatan penyeberangan itu sendiri.
Selain itu bisa jadi lebih cepat, bisa ngebantu buat yang orang-orang tua buat naik ke atas.
Soalnya ini kan tinggi ya, nggak mungkin orang-orang tuanya itu kuat.
Penting. Kenapa? Karena nggak semua orang bisa naik tangga, termasuk kaum disabilitas ya.
Karena menurut saya penting itu ya balik lagi nggak cuma pengguna orang normal atau masih muda-mudi aja yang menggunakan jasa tangga penyeberangan ini.
Tapi juga orang tua, manula.
Penting lah bantu kalau nggak pakai eskalator, kalau yang udah tua-tua udah usia lanjut, kasihan jalannya, lututnya sakit.
Warga juga berharap pemerintah Provinsi DKI segera memperbaiki sarana penunjang jembatan penyeberangan orang.
Dan juga menjamin keselamatan warga selama menyeberang.
Istiarto Sigit, Jakarta.